Pemirsa, seorang calon penumpang tujuan Papua ditangkap polisi karena menggunakan surat hasil swab PCR tes palsu saat akan terbang melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Pelaku tertangkap setelah Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Bandara Soetta curiga dengan surat hasil swab test karena gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Asrama Haji Pondok Gede terakhir mengeluarkan surat keterangan pada Mei 2020.
Sedangkan surat keterangan pelaku tertulis pada Juli 2020.
Kini petugas tengah mengejar pelaku berinisial A yang memberikan surat keterangan swab PCR test palsu.
Sementara itu, pemirsa, calon penumpang dijerat pasal 93 junto pasal 9 atau pasal 14 atau pasal 263 atau pasal 268 tentang pemalsuan dokumen serta kekarantinaan atau tentang wabah penyakit menular dengan ancaman hukuman di atas 6 tahun pidana penjara.
kepala kantor kesehatan pelabuhan bandara suta curiga dengan surat hasil swab tes karena gugus tugas percepatan penanganan covid sembilan belas asrama haji pondokede terakhir mengeluarkan surat keterangan pelaku tes